Adanya surat yang mengatasnamakan kantor staf presiden yang ditandatangani Ali Mochtar Ngabalin.
Dibenarkan Wali Kota Nasruddin Aziz saat ditemui di kantor Balai Kota Cirebon, Jawa Barat, Selasa siang.
Surat tersebut berisi permohonan bantuan untuk anak yatim piatu sebesar 800 juta rupiah.
Namun wali kota tidak menanggapinya karena meyakini surat tersebut adalah palsu.
Ia menilai surat dan isinya tersebut sangat tidak masuk akal.
Belum diketahui siapa yang mengirimkan surat tersebut. Wali kota juga tidak berniat melaporkannya ke polisi.
Sekelas kepresidenan kemudian meminta sumbangan, ya itu ini sangat tidak masuk akal.
Dan oknum yang membuatnya ini yang saya kira benar-benar melecehkan yang diberikan surat dan yang dicatut namanya.
Sementara itu, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Ali Mochtar Ngabalin bakal melaporkan dugaan penipuan yang mencatut namanya ke Polda Metro Jaya.
Melalui keterangan tertulis yang dikutip oleh cnnindonesia.com,
Ia menegaskan surat tersebut adalah palsu.
Menurut Ngabalin, surat tersebut tak memenuhi kaidah dan standar administrasi yang berlaku di KSP.
Tim Liputan CNN Indonesia.